Tapi sementara harus tinggal di rumahnya Rizky dulu, Ran. Kok bisa? Ya nggak penting juga.

Semua. Dia pasti mau usus goreng selalu di deket dia. Pangeran, Pangeran, Pangeran. Kamu mau ke rumah Mel kan? Tadi dedinya.
kamu tuh berkali kali telepon

Lagi males jawab telepon dari Mel. Tunggu.
Tunggu, tunggu. Kok Mel bisa ya nelfon gue? Dia kan nggak bisa ngeliat screen. Apa mungkin dia pakai aplikasi suara supaya dia bisa nelfon gue? Tahu ah, lagian ngapain juga gue mikirin Mel? Nggak penting. Sekali lagi deh gue telepon. Please angkat, please angkat. Gue udah berkali-kali telepon. Kan gak diangkat-angkat, ke mana sih? Ya? Morning. Hai. Gue pikir siapa? Kita berdua. Nah, kalian. Dari tadi tuh gue nungguinnya pangeran, malah kalian berdua yang dateng.
Sebel banget sih gue.
Ya Lord, pagi-pagi gini kok udah bete sih?
Mel, kita tuh sengaja pagi-pagi datang sini biar kita bisa ke kampus bareng sama lo.
Sengaja loh kita nggak ngomong ke lo, biar kayak surprise.
Surprise, gue gak butuh deh itu.
Sekarang yang gue butuhin tuh cuma pangeran.
Karena kalian berdua tau kok gue tuh cuma mau deket-deket sama my prince.
Jadi kalian mending jauh-jauh dulu deh sebelum gue infoin.
Tega banget sih lo.
Gue pagi-pagi udah dateng ke sini bawain cake favorit lo, terus lo mau gitu doang?
Lo gak usah baper deh.
Tahu sendiri kalau gue tuh cuma butuhnya pangeran.
Sengaja ya lo mau bikin gue gendut ya?
Lu tau gue lagi diet mau kurusin badan malah bikin gue gendut.
Ya udah, nih lo coba dulu deh cake-nya ya.
Gue gak tenang banget kalau pangeran tuh belum dateng-dateng.
Ih, apa salahnya sih coba aja dulu.
ya kenapa dad
Ya, kenapa, Dad? Kamu.
Ya, belum ngerasain juga.
Aku kalau dia lagi.
iya kekejian sama virtue
Kesukaan aku. Jadi aku langsung tahu.
Kay kan lumer-lumer gitu, Dad.